Kau bisikan nada cinta.
Rossa pertama kali dikenal publik saat meluncurkan lagu Nada Nada Cinta pada
Sepanjang karirnya, Rosa telah meraih 34 penghargaan nasional dan internasional.
Tak hanya di dalam negeri, karyanya pun diterima di mancanegara.
Seperti lagu Tegar.
Gapai semua jemariku, rangkul aku dalam bahagiamu.
Single yang mengantarkan Rossa ke Malaysia.
Sejak saat itu namanya terus melambung sebagai penyanyi pop solo wanita tanah air.
Jika ku buka mata ini, ku ingin selalu ada dirimu.
Tahun ini, Rossa kembali menggelar konser tunggal.
Konser ini melibatkan banyak sahabatnya.
Buat aku kayaknya semua bintang tamunya juga nama-nama besar.
Kayak Mas Yovie gitu, menciptakan banyak banget lagu.
Dan semuanya lagunya hits juga.
Mereka punya talenta-talenta yang besar yang alhamdulillah aku bisa ngajakin mereka untuk di.
Dan tak seindah cinta yang lalu.
Di konsernya nanti Rossa akan mengajak penonton bernostalgia.
Ia akan membawakan 20 lagu selama 2 jam.
Rossa tak pernah menyangka sepanjang kiprahnya bermusik, ia telah mencetak 50 hits.
Hati tak ingin terpisah.
Lakukan yang terbaik dan selalu dengar apa omongan orang lain.
Terus hargai orang-orang lain.
Kayak misalnya aku berteman banyak dengan para musisi, dengan pencipta lagu dan lain sebagainya.
Mereka yang apa namanya, yang amat sangat menentukan lagu aku.
Karena aku nggak bisa nyiptain lagu sendiri.
Jadi aku amat sangat, kuping aku tuh harus jeli melihat mana yang atau mendengar lagu mana yang akan booming nantinya.
Dan alhamdulillah setiap single yang aku keluarin itu selalu hits di radio.
Rencananya, pertunjukan Rossa berlangsung pada 13 April 2017 di Jakarta Convention Center.
Gria Putri, Jakarta.